Sama Rena.
I love you, Tante Frozen.
Oh, dapat yang merah.
Ternyata kamu pinter ya bikin prakaryanya.
Hati ini terasa sangat hangat menerima love card dari Rena ini.
Dan sampai hari ini.
Aku masih tidak paham.
Kenapa aku begitu menyayangi Rena?
Aku tidak bisa membenci dia.
Rasa sayangku setiap hari justru semakin bertambah pada Rena.
Tante sebenarnya sayang sama kamu.
Semoga saat kamu tahu semuanya.
Kamu gak benci sama tante.
Nino sungguh sungguh menyayangi Reina.
Seandainya Nino tahu siapa Reina sebenarnya.
Apa yang akan dia lakukan?
Opacan punya hadiah buat Rena.
Kita makan es krim yuk.
Oma ambilin es krim yang ada rasa coklat, vanila, strawberry, mau yang mana?
Jadi nggak boleh banyak-banyak makan es krim.
Dan kami segera pamit.
Oh.
Maaf sekali, Mas Chandra.
Sekarang Rena pulang ya.
Sebelum Rena pulang, pamit dulu sama Opacan sama Omacan ya.
Salim dulu.
Makasih ya sayang ya.
Padahal Oma masih pengen main sama kamu.
Ya udah gak apa-apa, Rena harus pulang ya.
Di hadapanku ini adalah Reina bersama ayah kandungnya.
Dan opa omanya yang sesungguhnya.
Baik, aku pulang ya.
Hati hati di jalan.
Jadi anak pinter ya.
Makasih Bu Rosa atas waktunya.
Mari, Mas Chandra.
Kami terima kasih.
terima kasih banyak ya ros
Kok lagi-lagi sikap Rosa begitu ya?
Kayak ketakutan kita mau ambil Rena dari dia.
Gue takut banget.
Gimana nasib gue kalau kebenaran soal Reina terbongkar?
Mereka pasti benci banget sama gue nanti.
Bisa-bisa mereka suruh Nino ceraiin gue.
Ma, gak boleh ngomong kayak begitu.
Mungkin aja kan mereka lagi ada kesibukan berusaha.
Jangan mikir yang aneh-aneh lah, Ma.
Ma, udah mama gak usah pikir yang aneh-aneh ya.
Rosa tadi itu udah baik.
Udah nganterin Rena ke sini loh, Ma.
udah ada bu
baik makasih lah ma
Semua baik-baik.
Oma baik banget.
Mama udah mau antarin aku.
Ini Angga lama banget sih nyampenya.
Aku tuh udah sejam loh nungguin kamu di sini.
Bisa gak sih on time?
Ya udah, jangan marah-marah, udah minta maaf kan.
Semalam tuh bergadang.
Jadi bangunnya agak telat.
Jangan berantem hanya karena hal kecil.
Persiapan pernikahan kalian ini.
Bisa jadi ujian pertama kalian.
Gimana mempersatukan pendapat dua kepala.
Jangan sampai persiapan pernikahan kalian yang harusnya indah.
Buat hari bahagia kalian.
Malah jadi masalah.
Hanya karena kalian mengedepankan ego masing-masing.
Ya, tante setuju banget, tante benar tuh.
Dengerin apa kata mama kamu tuh.
Tuh gak boleh emosian.
Masalah tuh bisa dibicarakan baik-baik.
Ya kamu juga dengerin dong.
Ya aku dengar kan aku udah minta maaf.
Udah, jangan marah-marah lagi. Yuk kita jalan. Udah, Mitch. Ayo. Iya, Ma. Yuk. Aduh, belum dibalas lagi. Dibalas juga DM-nya. Oh, dia kirim.